Jo, udah, sini gue nyetir, gantian.
Enggak ah, biarin saya aja.
Udah gue aja yang nyetir.
Semalam susah tidur, ah.
Gak ada apa-apa, Jo.
Kenapa Jo meni teriak-teriak? Kenapa di luar, Kis?
Ini saya teh lagi bacain komen.
Di situ teh susah sinyalnya, makanya saya ke situ sedikit.
Pasti ada sesuatu itu di toilet.
si pak jok udah liat hantu padanya
Yo, yo.
Kayaknya si Parjo teh digangguin hantu nenek-nenek.
Saya mau cuti dulu.
Ampun, Gusti.
Saya mau pulang kampung aja.
Lagian dia tuh mau lari ke mana, sok?
Kita nggak punya saudara di sini.
Pasti balik lagi ke sini.
Capek juga tapi ya.
Itu siapa yang nyetir mobil?
Itu ada nenek-nenek. Hah? Sur.
Put, mau ke mana, Put?
Ya gue kejar lah.
Siapa, Sur, yang nyetir, Sur?
Gak ada orang yang nyetir tapi.
Nenek dalam mobilnya. Hantunya.
Kita di sini aja.
Surya jangan pergi, Sur, please. Ayo, ayo, ayo. Aduh, aduh, ampun.
Hantuin nenek-nenek terus.
Ada tuh, lihat tuh. Tuh, udah diusir.
Iya. Alhamdulillah tuh. Aduh. Jo, tolongin ya, Jo. Kenapa emang? Mogok. Mogok ya? Iya.
Gue bisa di dalam mobil?
Bukannya tadi gue naik motor sama lo?
Lo kesurupan, Ter?
Udah aman, Jo.
Udah gak ada.
Saya tunggu orderannya ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Seneng banget, Bu, kayaknya.
Ibu dapat orderan banyak nih.
Ya bagus dong, Bu.
Akhirnya pesen banyak.
Tikar ke ibu.
Yang ibu promosiin ke dia.
Berarti Ibu dapat banyak komisi.
Nah, kalau gitu.
Udah minta duit, Bu.
Kamu mah duit melulu.
Baru juga kemarin minta duit.
Masa sekarang duit lagi sih?
Kemarin kan kemarin.
Duitnya sekarang udah habis.
Sekarang udah nggak punya duit.
Baik jadi ibu.
Sekarang Udan pergi dulu ya.
Salim dulu dong.
Eh, tapi jangan lupa.
Ibu beliin beras 3 liter aja ya.
Kalau gitu ibu aja yang beli ya.
Hantu yang gue lihat itu.
Ciri-cirinya tuh sama.
Sama Endat sama Parjo.
Ini.
Pakai baju kebaya lusuh.
Bawa centong batok kelapa sama buat Tika.
Udah tuh capek euy saya teh.
Salah kamu sendiri, Jo.
Namanya kebelet kumaha sih, Gis?
Mana kepikiran tuh.
Apaan sih malah jadi ribut?
Yaudah gini aja.
Kita tanya sama warga-warga di situ.
Siapa tahu mereka tahu.
Tapi kan.
Hantunya teh udah diusir sama si Es Kamiu.
Ya tapi kan CSKM cuma ngusir doang.
Kenapa perasaanku nggak enak ya?
Jo, udah, sini gue nyetir, gantian.
Enggak ah, biarin saya aja.
Udah gue aja yang nyetir.
Apa-apa, semalam susah tidur, ah.
Enggak ada.
Gak ada apa-apa.
Udah makanya gue aja yang nyetir, gantian sini sama gue.
Udah biarin, ah. Biarin, ini tugas saya, ah.
Iya, pelan-pelan ya.
Iya tahu saya juga.